Apa yang kami lakukan ini jujur murni memang karena ingin membangun masyarakat.
Membangun Hanjeli ini menjadi sesuatu yang memang punya nilai tambah, nilai lebih secara ekonomi kepada masyarakat.
Dari hasil penelitian kami, baik itu hanjeli cangkang lunak maupun cangkang keras,
Mengandung beta glukan yang cukup tinggi yang sangat bermanfaat untuk masyarakat yang menderita penyakit jantung.
Kemudian juga menurunkan kolesterol dan juga menurunkan gula darah. Suara alo dan lumpang beradu terdengar merdu dari saung sederhana di Desa Waluran Mandiri, Kecamatan.
Keberadaannya memang jarang ditemukan di beberapa tempat. Kebetulan di Waluran ini, terutama di daerah Pajampangan, Sukabumi, ini.
Atau yang bernama latin Choic lacrimajobi adalah.
Tropis. Hanjeli dikenal juga sebagai tanaman jali atau jali-jali. Hanjeli biasa ditemukan di Indonesia bagian barat seperti Pulau Sumatera, Kalimantan, dan
Tinggi dari padi, sementara indeks glikemik atau kadar gulanya lebih rendah dari tanaman serealia lain. Tanaman itu sebetulnya sudah dikenal luas oleh masyarakat kita.
sebagai cenderamata untuk dibawa pulang

Semuanya tidak matang semuanya, bisa pakai ani-ani tadi itu. Nah, ini salah satu contoh yang sudah matang nih. Ini yang pakai apa namanya hanjeli ketan. Itu kalau yang belum matang dia masih agak warna hijau atau warna agak keunguan. Gitu. Dari Hanjeli, Asep berinovasi, tak berhenti sebagai pembudidaya. Di tahun 2017, Asep mengajak warga Desa Waluran mengembangkan desa wisata yang berbasis edukasi tentang
Tanaman hanjeli. Ia mengajak warga yang mayoritas eks pekerja migran Indonesia atau TKI untuk menjadi pemandu wisata. Ibu-ibu buruh migran ini saya ajak juga selain jadi pemandu, ada juga yang mengelola KWT-nya, kelompok wanita tani. Ada juga yang bagian khusus rumah aksesoris hanjeli, ini juga mantan buruh migran. Nah, dia yang buat aksesoris hanjelinya. Nah, dia juga punya anggota lebih dari 10 orang yang dia ajak kolaborasi gitu. Nah, rumah baca juga itu dikelolanya sama mantan buruh migran juga gitu. Yang membuat aksesoris kayak bambu-bambu gitu, istrinya juga mantan buruh migran. Jadi di sini memang lebih mayoritas yang kami
kayak tadi ada buat gelang kalung tasbih
Mengajak para tamu merasakan pengalaman memanen hanjeli langsung dari ladang. Hasil panen itu kemudian bisa dibuat menjadi gelang, kalung, atau tasbih sebagai cenderamata untuk dibawa pulang.
Setelah lelah berkegiatan, para wisatawan bisa mencicipi berbagai hidangan berbahan dasar hanjeli.
Yang paling favorit adalah bubur hanjeli.
Lembutnya hanjeli diolah dengan santan dan gula aren sehingga memiliki cita rasa manis dan gurih.
Bagus, enak, rasanya enak.
Dan saya baca tadi daripada penelitian-penelitian dan penjelasan daripada Pak Asep.
Dan hal-hal yang dibutuhkan oleh tubuh.
Asep juga membuat paket menginap bagi wisatawan yang berasal dari luar kota.
Rumah-rumah warga disulap menjadi homestay dengan tarif berkisar Rp200.000 per malam.
Dari desa wisata ini, Asep berhasil memberikan tambahan pemasukan.
Bagi kurang lebih 80 warga Desa Waluran.
Yang ikut terlibat.
Kebetulan dulu masyarakat di sini kan penghasilannya standar ya, biasa gitu.
Makanya hari ini mereka kami ajak yang ada divisi khusus tentang pengolahan rengginang.
Nah, itu juga yang dulu mungkin 300 ribu, sekarang bisa sampai di atas 1 juta penghasilannya per bulan.
Bahkan lebih, bahkan sampai 1,5 juta gitu.
Bahkan yang guide saja itu kita hitung per sekali kunjungan itu bisa sampai 150 ribu.
Atas ketulusan dan kerja kerasnya mengenalkan kembali Hanjeli.
Dan memberdayakan masyarakat desa.
Asep Hidayat mendapat banyak penghargaan dan perhatian.
Baik dari pemerintah daerah maupun pusat.
Sosok si Abah Asep ini adalah menurut saya orang yang super ya.
Yang sangat luar biasa dan multi talenta.
Kenapa? Karena dia berawal dari ex migran Indonesia atau apa?
Ya, tenaga migran Indonesia yang sudah berhenti, kemudian dia berkiprah di desa Waluran Mandiri.
Dan bahkan sampai hari ini Desa Waluran Mandirinya terkesan agak kesampingkan.
justru yang munculnya adalah desa hanjelinya gitu ya karena si abang asef ini
Karena si Abah Asep ini. Di tahun

Dianugerahi sebagai salah satu desa wisata terbaik.
pada gelaran Anugerah Desa Wisata.

UNESCO juga mengakui desa wisata Hanjeli sebagai pilar utama pemberdayaan masyarakat.
Di area Taman Bumi Ciletuh Sukabumi yang sudah ditetapkan sebagai salah satu UNESCO Global Geopark.
Asep Hidayat juga terpilih menjadi salah satu nominator penerima penghargaan Kalpataru 2020.
Dari Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Apa yang kami lakukan ini jujur murni memang karena ingin.
Membangun masyarakat, membangun Hanjeli ini menjadi sesuatu yang memang punya nilai tambah.
Nilai lebih secara ekonomi kepada masyarakat.
Karena memang waktu kami melakukan seperti ini nggak sebentar.
Hampir di atas 10 bahkan 13 tahun.
Artinya memang butuh perjuangan yang panjang juga mengenalkan hanjeli itu sampai ke titik seperti ini.
Dulu sebelum bergabung di Hanjeli saya teh bekerja sebagai penumbuk batu.
Ketika bertemu dengan Kang Asep, Kang Asep tanya,
Teh Wati dari mana? Numbuk batu kata saya.
Kok ini banget katanya, emang nggak ada pekerjaan lain?
Sepatu di sini, saya kan backgroundnya jadi buruh migran.
Jadi nggak bisa, nggak punya skill di kebun gitu, di ladang, nggak punya keahlian gitu.
Nah, dari situlah Kang Asep mulai mengembangkan Hanjeli ini.
Jadi olahan.
Sejak medio 1990-an, Desa Waluran memang masyur sebagai desa penghasil tenaga kerja migran Indonesia.
Dikirim ke banyak negara di Timur Tengah, Hongkong, hingga negara tetangga.
Seperti Singapura dan Malaysia. Mereka bekerja sebagai pengasuh anak atau pembantu rumah tangga.
Alasannya, kebanyakan dari warga Waluran tak mengenyam pendidikan tinggi, sehingga tak.
Memiliki pengetahuan dan keterampilan untuk mendapat pekerjaan layak di dalam negeri.
Utama sih yang keresahan secara sosialnya adalah ketika mereka pergi ke Timur Tengah.
Nah ini kan anak-anaknya nggak ada yang ngurus. Nah ini masuk juga mungkin kadang-kadang juga kan.
Diurus sama neneknya, sama bapaknya gitu. Nah, ini yang jadi keresahan kami. Tapi kalau
Kalau masyarakat, terutama ibu-ibunya tidak pergi ke sana, kan anak-anak bisa secara pendidikan.
Bisa mereka lihat tumbuh kembangnya seperti apa.
Cum Asmawati salah satunya.
Perempuan yang akrab disapa Wati ini telah melanglang ke lebih dari 8 negara. Berbagai
Pekerjaan mulai dari mengurus rumah tangga hingga mengasuh anak pun pernah ia lakukan sejak tahun 19.
Di tahun 2014, Wati kembali ke tanah air dan bertekad berhenti menjadi buruh migran. Sebelum
Bergabung bersama Asep, Wati juga pernah bekerja sebagai penambang emas ilegal.
Sebelum bergabung di Hanjeli, saya teh bekerja sebagai penumbuk batu. Ketika bertemu dengan Kang Asep,
Kang Asep tanya, Teh Wati dari mana? Numbuk batu kata saya. Kok ini banget katanya.
Nggak ada pekerjaan lain. Patuh di sini, saya kan backgroundnya jadi buruh migran, jadi nggak.
Nggak bisa, nggak punya skill di kebun gitu, di ladang, nggak punya keahlian gitu. Nah, dari situlah.
Asep mulai mengembangkan hanjeli ini jadi olahan.
Anak menjadi alasan utama Wati enggan kembali mengadu nasib menjadi TKI. Ia lebih memilih dekat.
Dengan anak bungsunya yang menyandang tunagrahita. Saat bertemu Asep di tahun 2017, Wati langsung
Setuju saat ditawari menjadi pemandu wisata, sekaligus bertanggung jawab membuat beragam.
Saya kan dulu punya latar belakang, pernah punya suami orang luar juga. Ketika Kang Asep mendengar
Saya telepon, saya bisa bahasa Inggris. Ya udah, akhirnya tercetus ide gimana kalau kita mendirikan desa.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
Prospek yang bagus juga. Jadi saya pikir nggak ada salahnya saya mengembangkan kampung, ikut.
Berpartisipasi gitu dalam pembangunan kampung juga tanpa harus meninggalkan keluarga.
Jadi selain itu saya juga punya anak yang.
keluarga keluarnegeri siapa yang mengurus anak saya gitu jadi disituandaa
Itulah motivasi saya untuk gabung dengan Hanjeli.
Di desa wisata Hanjeli, Asep tidak hanya menjual beras dan biji hanjeli saja.
Beragam produk dan olahan makanan ia ciptakan untuk menambah nilai jual.
Camilan seperti kerupuk dan rangginang ia kemas sedemikian menarik.
Untuk kemudian dijual kepada para pengunjung yang datang atau dijajakan secara daring.
asep mencari produk yang lebih berharga
Awalnya kami memang fokus ke konservasi.
Tapi dari konservasi itu kan memang harus ada nilai tambah secara ekonomi.
Lalu kami buatlah produk-produk, diversifikasi produknya.
Mulai dari membuat olahan bubur, dodol, rengginang, dibuat nasi liwet.
Dibuat beberapa produk-produk yang lain, bahkan hari ini kita buat juga sabun hanjelinya.
Termasuk lotion sama yang lain-lain.
Tahap demi tahap kami coba lakukan.
Awalnya memang merasa ini Hanjeli banyak yang belum pada melirik.
Terutama masyarakat lokal, bahwa ini punya kandungan yang tinggi.
Termasuk punya kans ke depan ini bisa menjadi bahan pokok atau bahan alternatif pangan yang memang yang menjanjikan.
Ibu-ibu mantan pekerja migran seperti Wati inilah yang kemudian diberdayakan di sektor ini.
Setidaknya ada pundi-pundi rupiah yang bisa.
Dikantongi setiap hari setelah ia berhenti menjadi TKI.
Ia pun menjadi tak bergantung lagi pada pemberian suami.
Kalau dulu saya hanya mengandalkan support dari suami gitu.
Kalau sekarang saya bisa mendapatkan penghasilan sendiri gitu dari Hanjeli.
Karena saya nggak punya keahlian di kebun atau di tempat lain gitu.
Jadi selain jadi guide menerima tamu, saya juga memproduksi beberapa produk.
Juga bekerja untuk Kang Asep.
Untuk memberikan edukasi kepada anak-anak dan siapa saja wisatawan yang berkunjung.
Asep juga membangun sebuah rumah baca.
Kami juga sekarang bangun ada rumah baca juga namanya Rumah Baca Sauyunan.
Itu juga bagian yang kami kelola yang terintegrasi.
Ya karena itu tadi, karena ibu-ibunya pergi.
Timur Tengah kan anaknya pada di rumah masing-masing.
Nah, daripada ke sana kemari anak-anaknya mending kita kumpulkan.
Dijadikan berkumpul dan diberikan edukasi oleh teman-teman yang lain.
Mengajak dan melibatkan banyak orang untuk membudidayakan dan mengolah hanjeli.
Sebagai tanaman yang bernilai jual lebih tinggi.
Tentu saja tidak mudah.
Saat Asep pertama kali memiliki ide membuat desa wisata.
Banyak orang menolak.
Pertama kali mungkin.
Lebih banyak penolakan, Kang.
Karena mungkin ngapain capek-capek.
Udahlah kita yang lain aja.
Karena kan habit mereka dulu di pertanian.
Numbuk emas, numbuk batu emas.
Bahkan ke Timur Tengah itu ya jadi TKI.
Makanya ini kan hal baru gitu.
Makanya butuh waktu yang panjang.
Butuh skema, butuh cara-cara yang memang.
Yang cukup tinggi secara effortnya.
Nah, ini juga alhamdulillah pelan-pelan.
Tapi coba kami ajak masyarakat untuk ikut bergabung.
Ya, polanya sebetulnya ya door to door.
Awalnya kalau misalkan malam.
Hal-hal apa nih, yuk kita bangun apa nih di kampung kita.
Kayaknya kok kita kampungnya gini-gini aja gitu.
Nah, kita mulai dari pertanyaan atau pancingannya seperti itu.
Dengan kegigihan dan kesungguhan hati yang ia tunjukkan untuk membangun desa.
Lambat laun banyak masyarakat yang mau bergabung.
Pasalnya, tak hanya keuntungan ekonomi yang warga desa dapatkan.
Tetapi juga kemandirian desa dan kearifan lokal yang bisa mereka lestarikan.
Kang Asep itu orang yang peduli lingkungan.
Jadi tidak perhitungan, tidak apa ya?
Perhitungan dia rela berkorban untuk orang banyak.
Perannya sangat besar.
Kami itu kan penduduk desa ya yang notabene itu pendidikannya rendah.
Tidak berpendidikan lah kebanyakan gitu.
Nah, dengan sabarnya Kang Asep membimbing kami sampai bisa menjadi seperti sekarang.
Itu butuh perjuangan yang luar biasa.
Manfaat lain tadi kandungan dari mineral ya.
Kalsiumnya itu tinggi.
Jadi bisa untuk menyehatkan tulang gitu ya.
Atau menguatkan tulang.
Kemudian juga dari beta glukan tadi ya.
Yang utama itu beta glukan itu hanjeli bisa menjadi pangan fungsional.

jadi kita harus mencari
tapi kita harus mencari
Beragam penelitian menunjukkan.
Hanjeli memiliki banyak manfaat bagi tubuh.
Kandungan gizinya sama dengan bahan pangan pokok lainnya.
Lebih dari itu.
Hanjeli memiliki kandungan kalsium dan protein yang lebih tinggi dibandingkan padi, jagung, atau sorghum.
Sehingga bisa dimanfaatkan penderita osteoporosis.
Hanjeli juga aman dikonsumsi orang dengan diabetes.
Karena memiliki indeks glikemik atau kandungan gula yang rendah.
Kalau dari hasil penentuan karbohidrat.
Sedangkan untuk jagung, padi itu lebih tinggi kan.
Jadi di sini Hanjeli memiliki
Karbohidrat yang lebih rendah dibandingkan dengan yang lain.
Penelitian lain menunjukkan.
Senyawa bioaktif pada hanjeli juga bermanfaat untuk mengendalikan kolesterol dan penyakit jantung.
Manfaat lain tadi kandungan dari mineral ya.
Tadi kalsiumnya itu tinggi.
Jadi bisa untuk menyehatkan tulang gitu ya.
Atau menguatkan tulang.
Kemudian juga dari beta glukan tadi ya.
Yang utama itu beta glukan.
Itu hanjeli bisa menjadi pangan fungsional ya di sana.
Karena beta glukan tadi selain dia bisa menjaga kesehatan.
Juga bisa untuk menurunkan kolesterol.
Dari hasil penelitian kami.
Baik itu hanjeli cangkang lunak maupun cangkang keras.
Mengandung beta glukan yang cukup tinggi.
Yang sangat bermanfaat untuk masyarakat yang menderita penyakit jantung.
Karena bisa untuk menjaga kesehatan jantung, beta glukan tersebut.
Kemudian juga menurunkan kolesterol dan juga menurunkan gula darah.
Meski Hanjeli telah ada sejak zaman dahulu.
Dan dikenal oleh masyarakat Indonesia.
Pengolahannya tidak sepopuler padi atau jagung.
Hanjeli ditinggalkan karena masa panennya yang lebih lama ketimbang padi.
Padi membutuhkan waktu 3 hingga 4 bulan untuk dipanen.
Sementara hanjeli butuh waktu 6 hingga 7 bulan.
Selain itu, hasil panen hanjeli juga lebih sedikit daripada padi.
Proses pengolahan pasca panen yang lebih sulit.
Karena hanjeli memiliki kulit yang lebih keras.
Hal ini membuat petani enggan membudidayakan hanjeli.
Pertama, sosialisasi kepada masyarakat berkaitan dengan kandungan gizinya.
Atau kandungan yang ada di dalamnya itu sangat kurang gitu.
Sehingga banyak sekali masyarakat yang tidak tahu.
Peluang hanjeli untuk dijadikan sebagai pangan alternatif.
Saya kira sangat terbuka lebar.
Mungkin di sini perlu penanganan pasca panen, ya, produksi pasca panen.
Dari mulai pengolahan, pengemasan, termasuk juga produk-produk, varian produk yang diberikan.
Saya melihat ini peluangnya sangat besar.
Karena sekarang sudah mulai banyak masyarakat yang melirik tanaman hanjeli ini.
Sebagai pangan alternatif ketika mereka dalam kondisi tertentu.
Misalkan orang yang memiliki kadar gula tinggi.
Misalkan, atau orang yang kekurangan serat, orang butuh protein tinggi.

tapi juga untuk penyelamat
Padahal, menanam hanjeli dipercaya bisa membantu restorasi lahan tandus di perbukitan.
Hanjeli yang tahan stressing air serta memiliki akar serabut.
Bisa menjaga tanah tidak longsor.
Hanjeli juga jamak ditanam menggunakan sistem tumpang sari.
Sehingga tidak akan mengganggu tanaman produktif yang diprioritaskan pemerintah.
Masyarakat kami kan di sini dulu jarang sawah.
Memang tegalannya di sini.
Jadi nanam hanjeli itu di area-area yang memang tidak produktif.
Kami juga tidak mengganggu program pemerintah.
Kan pemerintah juga punya program pangan. Pangan.
Yang artinya sawah.
Nah, kami tidak mengganggu itu.
Justru kami menggunakan lahan-lahan yang lahan tidur, lahan yang tidak produktif.
Karena di lereng-lereng gunung seperti itu.
Di lereng perbukitan gitu yang tak ada hujan.
Selain bantuan pasca produksi.
Petani hanjeli seperti Asep perlu dukungan kebijakan dari pemerintah.
Misalkan ada program yang berkaitan dengan lahan.
Nah, mungkin lahan sendiri karena biasanya seperti yang ada di Waluran itu.
Itu kan lahannya itu bisa kita lihat bukan lahan pesawahan.
Itu bisa dikatakan lahan tadah hujan gitu.
Nah, berarti untuk area-area tertentu yang sudah dipilih oleh pemerintah.
Ini bukan area pesawahan.
Ini area tanda hujan.
Tapi misalkan dijadikan sebagai lahan produksi.
Khususnya untuk mensosialisasikan tanaman hanjeli itu sendiri.
Saya kira pemerintah bisa membuat program-program, plot-plot tersendiri.
Untuk dunia agribisnis khususnya dalam hanjeli.
Dengan melalui kebijakan-kebijakan tentang tanaman pangan lokal. Kapungkur ngemut teu panas kieu pan saya.
Terlepas dari segala tantangan yang dihadapi Asep untuk memperkenalkan hanjeli.
Agar lebih banyak dimanfaatkan oleh masyarakat.
Tekad dan kemauannya jauh lebih kuat.
Bagi Asep, membudidayakan hanjeli sama saja melestarikan pangan lokal.
Serta menjaga warisan nenek moyang.
Dari hanjeli, Asep bisa menebar kebermanfaatan bagi siapa saja yang mengkonsumsi biji serealia ini.
Dari Hanjeli, Asep bisa membuat warga desanya berdaya dan mandiri.

agar tidak terjadi keguguran
agar tidak terjadi keguguran
agar tidak terjadi keguguran
agar tidak terjadi keguguran
agar tidak terjadi keguguran
agar tidak terjadi keguguran
agar tidak terjadi keguguran
agar tidak terjadi keguguran
agar tidak terjadi keguguran
agar tidak terjadi keguguran
agar tidak terjadi keguguran
agar tidak terjadi keguguran
agar tidak terjadi keguguran
agar tidak terjadi keguguran
Aku